Ada suasana berbeda saat kuliah tatap muka perdana.
Yang diikuti puluhan mahasiswa teknik mesin.
Sekolah Vokasi Universitas Gadjah Mada.
Pasalnya, mereka justru diajar guru besar teknik kimia.
Yang juga Rektor UGM, Panut Mulyono.
Namun Pak Rektor hanya menyapa mahasiswa.
Sekaligus meninjau pelaksanaan pembelajaran tatap muka.
Yang dilakukan secara bauran, luring, dan daring.
PTM terkendali di UGM mulai dilaksanakan pada 18 Oktober.
dan mendapat izin orang tua bagi mahasiswa.
Namun untuk saat ini, tak semua mahasiswa
Bisa mengikuti kuliah secara luring di kampus.
Diutamakan untuk
Siswa yang tinggal di DIY ya, Jawa Tengah.
Dan mahasiswa luar yang sudah di Jogja.
Maksud kami itu mengapa demikian?
Biar mahasiswa tidak lalu berbondong-bondong.
Sekarang semua datang ke Jogja.
Mahasiswa mempunyai pendapatnya sendiri.
soal model kuliah campuran ini.
Ini diteruskan aja sih nggak apa-apa.
Tapi kalau untuk teori kayaknya.
Masih agak lebih apa ya, hemat.
Lebih efisien waktu dan tenaga daring.
Kalau yang luring itu.
Bakal lebih paham dibanding yang daring.
Karena yang luring sendiri nanti.
Dapat langsung praktek ke mesin.
Meski UGM sudah memulai kuliah di pertengahan Oktober,
Mayoritas universitas lain di Yogyakarta.
baru akan mulai kuliah pada awal tahun depan.
Sejak awal semester silabusnya sudah merancang.
Pertemuan secara.

Atau mungkin secara full daring.
Maka tidak dengan mudah mereka mengubah proporsinya.
Bisa jadi mahasiswa ketika mengetahui.
Oh, mata kuliah ini dilakukan secara daring.
Mereka akan tetap tinggal di daerah masing-masing.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ada lebih dari 100 perguruan tinggi.
Dan sekitar 300.000 mahasiswa. Tim Liputan CNN.
Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.